Ini terkait Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh yang positif terinfeksi COVID-19.
Dan saat ini Surya Paloh masih menjalani perawatan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Kutip dari cnnindonesia.com, kabar Surya Paloh positif terinfeksi COVID-19.
Dibenarkan oleh Sekretaris Jenderal DPP Partai Nasdem, Johnny G. Plate.
Joni menerangkan bahwa kondisi kesehatan Surya saat ini dalam keadaan yang stabil.
Surya diketahui dirawat di RSPAD Gatot Subroto sejak Selasa 17 November lalu.
Kala itu, ia disebut menderita sakit demam berdarah dengue atau DBD.